Nah, untuk mengetahui gimana sih sebenarnya dampak corona ini terhadap industri perfilman,
Sudah ada Reza Rahardian yang terhubung melalui sambungan Skype bersama kita pada sore hari ini.
Hai, selamat sore, kabar baik. Alhamdulillah, terima kasih. Gimana Fani kabarnya?
Baik, Mas Reza, baik.
Nah, ini Mas Reza, hari ini kan diperingati sebagai Hari Film Nasional.
Tapi kita tahu juga bahwa situasi saat ini mengharuskan kita untuk mengurangi aktivitas begitu di luar rumah.
Dan kalau industri perfilman saat ini Mas Reza, bagaimana pengalamannya?
Apa dampak dari wabah COVID-19 ini terhadap industri perfilman di Indonesia saat ini?
Saya rasa dampaknya tentu cukup besar ya. Artinya pertama ada penutupan bioskop.
Sesuai dengan himbauan pemerintah untuk tidak berkumpul atau membuat kerumunan gitu ya.
Kita tahu sendiri kalau menonton bioskop sifatnya komunal, jadi udah pasti orang banyak akan berkumpul.
Dengan bioskop tutup, otomatis.
Sebagai sebuah etalase untuk film Indonesia tayang di bioskop, akhirnya tidak ada tempat.
Dan mungkin sementara waktu ini memang kegiatan syuting juga hampir di seluruh produksi film Indonesia.
Saya rasa dihentikan untuk sementara waktu sampai waktu yang tidak ditentukan.
Jadi cukup banyak dampaknya tentu terhadap industri film Indonesia sendiri, secara economically juga sangat berdampak.
Para pekerja film yang kemudian juga tidak bekerja, tidak bisa bekerja dari rumah.
Karena kami pekerja film bekerja di lapangan, di lokasi.
Jadi untuk to be able untuk bisa work from home rasanya agak sulit memang.
Tapi tentu ini tidak hanya dirasakan oleh pekerja film.
Banyak sekali sektor industri mana pun yang terkena dampaknya.
Oke, nah sebagai salah satu insan perfilman Indonesia nih Mas Reza,
Pertama, saya sebisa mungkin mendengarkan berita-berita yang saya sortir.
Untuk tidak terlalu banyak.
Karena kan berita tentang baik itu tentang virus corona itu juga banyak sekali gitu ya.
Ada sumber yang kadang-kadang tidak valid, hoax dan lain-lain.
Jadi saya mencoba meminimalisir dan mencari sumber-sumber yang memang valid.
Bisa dari website officialnya WHO, kemudian dari Kemenkes, Kemeninfo, kemudian dari website COVID yang sudah resmi dari pemerintah.
Hanya untuk mengupdate diri saya juga tentang perkembangan kasus ini dan menonton berita-berita tentunya.
Tapi saya rasa waspada penting, tidak untuk panik.
Saya juga berusaha untuk menyikapi ini dengan keikhlasan yang besar tentunya bahwa semua orang merasakan hal yang sama.
Jadi memang saya di rumah, isolating diri sendiri, menjaga jarak bahkan dengan keluarga terdekat saya.
Ibu saya gitu ya. Saya tidak berjarak cukup jauh untungnya tinggalnya.
Tapi saya juga nggak berani berkunjung ke rumah ibu saya untuk terlalu.
Jadi kalaupun ke sana, saya memastikan jaraknya juga jauh.
Jadi hanya say hi dan tidak terlalu berkumpul lama gitu, menggunakan masker dan lain-lain.
Di rumah juga tetap sebisa mungkin ya cuci tangan sesering mungkin, menjaga kebersihan rumah.
Jadi banyak pekerjaan rumah yang bisa dilakukan juga bersama orang yang bekerja di rumah saya juga.
Jadi kita kerjasama bareng-bareng bersih rumah dan lain-lainnya.
Hal-hal seperti itu.
Olahraga tentunya di rumah.
Berarti memang membutuhkan kesadaran juga dari kitanya ya Mas Reza untuk sama-sama saling menjaga satu sama lain.
Karena saya selalu berpikir bahwa saya memposisikan diri saya sebagai seorang yang juga mungkin saja menjadi carrier.
Walaupun tidak ada gejala sejauh ini.
Tapi bisa saja.
Jadi preventif ini saya lakukan sebenarnya untuk menjaga juga agar orang-orang terdekat saya juga nggak kena.
Gitu kalau saya tetap bergaul atau membuat perkumpulan.
Misalnya saya mengundang teman-teman saya.
Oh ini kita nggak bisa keluar.
Kita ngumpul-ngumpul aja ya di rumah.
Ya sama aja sebenarnya.
Karena yang dihindari kan sebenarnya berkumpulnya ini gitu.
Jadi sebisa mungkin ya kalau misalnya masih bisa dengan Skype, video call dan lain-lain.
Memang ini situasi yang harus kita hadapi sama-sama.
Dan untuk menjaga keselamatan orang lain tentunya.
Jadi ini bukan tentang kita menjauhkan diri atau situasi ini menjauhkan kita dari orang lain.
Tapi memang ini hal yang terbaik yang bisa kita lakukan sekarang.
Saya rasa pemerintah juga bekerja cukup keras.
Untuk bisa memastikan bahwa hal ini bisa tetap terjaga.
Gitu ya. Saya tahu ini sulit, apalagi buat orang-orang yang mungkin bekerja hari ini untuk makan hari ini.
Tentunya harus mencari solusi terbaik untuk mereka-mereka juga.
Nah, Mas Reza, ini terakhir.
Terkait situasi seperti ini saat ini kondisinya.
Apa harapan Mas Reza terhadap kondisi perfilman Indonesia?
Saya secara jujur harus mengatakan ini ya.
Saya belum tahu apa-apa.
Atau harapan, saya bahkan belum bisa berharap.
Harapan saya adalah yang paling utama semoga kondisi ini bisa cepat pulih.
Orang-orang yang sakit saat ini bisa cepat diberikan kesembuhan.
Dan buat mereka yang masih diberikan kesehatan, semoga menjaga kesehatan dengan baik.
Untuk industri perfilmannya sendiri ya saya tahu kita akan butuh waktu lagi untuk bisa bangkit sama-sama.
Tapi mudah-mudahan dengan mau bekerja sama secara.
Dalam banyak orang, organisasi-organisasi di perfilmannya.
Para produser dan lain-lain.
Mudah-mudahan kita bisa sama-sama bangkit.
Karena saya rasa kita akan perlu waktu.
Jadi harapan saya sih semoga ini semua dulu reda.
Masyarakat bisa kembali beraktivitas.
Otomatis kami para pekerja film juga bisa dengan leluasa lagi menghibur masyarakat lewat karya-karya film Indonesia khususnya.
Tentunya kita semua berharap yang sama begitu ya.
Terima kasih Mas Reza Rahadian sudah bergabung.
Sore ini bersama kami di CNN Indonesia News.
Kasih kembali.